Jelang perayaan Imlek, arus lalu lintas di ruas tol Jakarta Cikampek hingga siang masih terjadi kemacetan.
Kendaraan mengular panjang hingga tol layang MBZ.
Ribuan kendaraan mengular panjang di ruas tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 48 yang menjadi titik pertemuan tol Jakarta Cikampek dengan tol layang Muhammad bin Zayed.
Dari arah Jakarta ke Cikampek.
Kemacetan bahkan sesekali membuat kendaraan nyaris tidak bergerak.
Kemacetan terjadi karena peningkatan volume kendaraan saat momen libur Imlek.
Selain adanya peningkatan volume kendaraan, kemacetan ini juga diperparah dengan banyaknya kendaraan sumbu 3 yang melintas di ruas tol Jakarta Cikampek.
Untuk mengurai kemacetan, polisi dan Jasa Marga memberlakukan rekayasa lalu lintas kontraflow dari kilometer 47 sampai kilometer 61.